Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia Said Iqbal terpilih secara aklamasi sebagai Presiden Partai Buruh 2024.
Partai yang optimistis bisa lolos verifikasi Komisi Pemilihan Umum itu memilih calon tunggal presiden partai untuk ikut lagi dalam kontestasi politik.
Kongres keempat Partai Buruh pada hari pertama, Senin 4 Oktober, secara aklamasi menetapkan Said Iqbal sebagai presiden partai yang baru.
Meskipun deklarasi baru dilakukan Selasa 5 Oktober, Said Iqbal menjadi calon tunggal pimpinan partai yang sempat mati suri.
Dalam kongres yang digelar di Hotel Grand Cempaka, Jakarta Pusat, Said Iqbal mendapat suara mayoritas tanpa suara menolak ataupun abstain.
Said Iqbal optimistis partai yang akan dipimpinnya mampu lolos verifikasi KPU.
Tapi dengan melihat basis modal sosial yang ada, kami insya Allah bisa lolos verifikasi.
Sekarang sudah 100%.
Provinsi, 80% kabupaten kota atau 409 kabupaten kota, dan sekarang sudah 40% kecamatan dari persyaratannya 50%.